Kieu wae, sok atuh, bagus lamun kitu mah.
Gini, teman-teman sekolah kamu tuh datang ke sini, kita buka bareng-barengnya.
Bukan gitu, Tante, tapi acaranya itu sama teman-teman sekelas dan emang diadainnya di sekolah.
Oh gitu. Jadi ente bisa.
Iya Tante, Opi nggak bisa. Maaf ya. Opi padahal pengen banget sebenarnya hari pertama puasa itu kita buka di rumah bareng-bareng.
Tapi Opi udah bikin acara di sekolah.
Ya. Ya. Kok habis?
Aduh, stok terakhir lagi.
Opi, ada apa sih? Tadi lo bilang lo mau bikin acara di sekolah.
Iya, jadi gue itu punya rencana untuk ngadain acara buka puasa bersama di sekolah. Kan lumayan tuh.
Hari pertama puasa.
Kita buka puasa bareng dan sekalian terawih bareng.
Opi bener juga ya, kalau aku buka di rumah paling makannya jengkol. Ih, itu kan hobinya Nya.

apaan kamu di situ
Yuk.
Akhirnya bisa buka puasa juga. Lucky? Ngapain kamu di situ? Eh, Ra.
Gue lagi menyendiri. Karena apa ya? Di tempat keramaian sana tuh.

Kalau kita menyendiri kan kita jadi bersih puasanya, insya Allah.
jadi tak tererodai
Jadi tak ternoda.
Waspadai.
Udah kelar pemanasannya?
Tas apaan ini?
Apaan sih lu?
Eh, suaranya.
Eh, enggak.
Itu buat fakir miskin.
Enggak benar itu buat fakir miskin.
Oh gitu, ya udah ya udah.
Buat anak yatim ya?
Biar gua aja yang kasih.
Lama banget sih buka puasanya.
Lapar, nggak kuat.
Lo tuh apa-apaan sih?
Kayak anak kecil banget deh.
Lo mau buka puasa setengah hari?
Jadi jam 12 udah buka.
Malu-maluin tau gak?
Eh, biarin ya.
emang kalau aku doang enggak kuat gimana
Nanti sore buka puasa apa ya?
Laura, lo tahan dikit kenapa sih?
Belum apa-apa udah ngebayangin makanan mulu.
Daripada mikirin yang lain.
Mendingan bayangin makanan.
Sayang.
Ntar kita buka puasa bareng yuk.
Eh, mendingan bareng gue aja daripada sama dia.
Aku mau makan malam di hotel bintang 5.
Ra, bukannya tadi kita udah ngerencanain untuk buka puasa bersama di kelas?
Hah, itu gue setuju banget.
Mendingan kita buka puasa di sekolah aja.
Nah, bener di sekolah aja.
Biar lebih enak.
Tapi Glenn sama Lucky, kalian harus bantuin aku sama Opi nyediain makanan.
Oh, aku ngerti.
Pokoknya demi yang Laura apa aja.
Semuanya lu serahin kepada gue.
Gua atur semuanya.
Monyong gue kena tau.
Kalian, you, Glenn, sama Lucky harus bantuin me sama Opi nyediain makanan.
Jadi maksudnya kita mau nyediain makanan buka puasa buat seluruh kelas kita.
Wah, itu mah namanya bukan buka puasa.
Aduh, bagaimana ya?
Eh, lu kan lebih kaya dari gue.
Ya.
Laura, gini.
Nih sebenarnya gue sih no problem.
Gue gak ada masalah sama sekali ya.
Tapi kalau ini kan tiba-tiba banget.
Ya gue ngasih.
aku mau tidur
Sigana mah ngeunah pisan ieu teh makanan.
Gurih-gurih pisan.
Jadi lapar teh urang ah.
Nyonya, hari ini mau masak apa buat buka puasa nanti?
Saya cuma nyatet aja.
Tapi diganti-ganti terus.
Ah, keur lieur ya teh.
Banyak nu ngeunah ieu.
Atau tanya si Opi saja nya.
Ya, kita tanya si Opi weh.
Bentar ya.
Gue angkat telepon bentar.
Tante teh sama bibi teh lagi pusing mikirin mau makan apa ya.
Kamu teh mau buka pakai makanan naon nanti? Hmm?
Aduh Tante, maaf banget ya.
Opi kayaknya hari ini nggak buka puasa di rumah deh.
Soalnya Opi ada acara di sekolahan.
Bagus lamun kitu mah.
Gini, teman-teman sekolah kamu tuh datang ke sini.
Kita buka bareng-bareng ya.
Bukan gitu, Tante.
Tapi acaranya itu sama teman-teman sekelas.
Dan emang diadainnya di sekolah.
Jadi ente bisa.
Duh, Opi padahal pengen banget.
Sebenarnya hari pertama puasa itu kita buka di rumah bareng-bareng.
Tapi Opi udah bikin acara.
Berarti ini kan kesempatan gue yang pas buat ngalahin si Lucky.
Nah, berarti gue harus bayar semua buka puasa di kelas.
Gitu gue akan dapetin si Laura.
Lu ngapain sih lu di sini ya?
Pokoknya gue yang bayarin semua buka puasa di kelas.
Jadi pasti Laura milih gue.
Tadi kan lu duluan yang nolak.
Sekarang beda, men.
Jadi gue yang bayar.
Gue yang bayar.
Kumaha kalau tante yang masakin buat teman-teman sekolah kamu?
Buka puasa sama masakan tante.
Dijamin sedap, sedap pisan.
Oh, teu kudu.
Yang bener, Tante.
Ya ampun, makasih banget ya, Tante ya.
Soalnya kebetulan kita itu juga belum ada konsumsinya.
Kamu teh ke pasarnya beli bahan-bahan.
Kita kudu masak nu banyak pisan.
Saya permisi dulu ya.
Kita nggak usah pusing-pusing lagi untuk makanan.
Soalnya Tante Merry mau masak buat kita semua.